Gelaran BNI Sirnas Badminton tahun 2023 kembali digelar. Setelah sebelumnya BNI Sirnas A digelar.
Di Kota Bandung, Jawa Barat, terhitung mulai Senin 20 Februari hingga Sabtu 25 Februari 2022.
BNI Sirnas B digelar di Gor Banda Baru, Kota Batam, Kepulauan Riau. Sebanyak 478 peserta.
Yang berasal dari 122 klub bulu tangkis Pelatprov dan Pusdiklat mengikuti BNI Sirnas Batam.
Ada 10 nomor yang dipertandingkan dalam BNI Sirnas B, yaitu tunggal anak-anak putra,
Tunggal anak-anak putri, ganda anak-anak putra, ganda anak-anak putri, tunggal pemula putra.
Tunggal pemula putri, ganda pemula putra, ganda pemula putri, tunggal usia dini putra, dan tunggal usia dini putri.
Sirnas B ini adalah Sirnas B yang pertama, putaran pertama di tahun 2000.
Kita banyak melihat sekarang ini atlet-atlet yang datang ini pun atlet-atlet yang potensial.
Menurut pandangan mata saya ya.
Saya belum bisa mengatakan siapa yang berpotensi nanti ke babak berikutnya.
Atau sampai di semifinal.
Kita tunggu dulu karena ini masih babak pendahuluan ya.
Di hari pertama gelaran BNI Sirnas B di Kota Batam,
Salah satu pemain asal kota Batam, Muhammad Habil Benzema,
Berhasil mengalahkan lawannya Edvard Andruso.
Untuk mengikuti Sirnas ini sudah berapa kali?
Pengalaman Abil sendiri dari lawan-lawan yang sebelumnya.
Kira-kira ini terbilang lumayan susah nggak atau lumayan sulit nggak melawan?
Masih belum ada gregetnya, tapi paling enggak sudah maksud saya.
Sekarang ini Abil harus bisanya lebih itu sebenarnya.
Tapi kayaknya belum, kemampuannya belum dikeluarkan maksimal.
Udah sangat luar biasa gitu, Pak.
Ajang pencarian bibit muda bulu tangkis ini didukung penuh oleh BNI.
Sebagai bentuk komitmen untuk mempromosikan dan mempopulerkan BNI Sirkuit Nasional tahun
2023, PP PBSI secara resmi juga bekerja sama dengan CNN Indonesia dan Detikcom.
Sebagai official media dan broadcasting partner di semua seri.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.